Petugas kepolisian sektor Kota Sako Palembang, Sumatera Selatan.
Meringkus IND warga Sukakarya.
IND ditangkap dengan tuduhan mencuri uang dari celengan Masjid Al-Aqobah II.
Yang berlokasi di Jalan Perumahan Pusri Sako Palembang pada 4 Februari lalu.
Ironisnya, IND adalah marbot masjid tersebut.
Atas tindakannya, pengurus masjid melaporkannya ke Polsekta Sako Palembang.
Seminggu setelah kejadian, polisi langsung menangkap tersangka.
Jadi benar bahwa kami dari unit Reskrim Polsek Sakub.
Benar mengamankan tersangka atas nama inisial IN.
Jadi untuk tersangka ini sempat viral kemarin di media sosial maupun di YouTube.
Kerugian mencapai kurang lebih 15 juta.
Tetapi untuk pengakuan dari tersangka, hasil dari interogasi kami, hasil dari BAP.
Dari tersangka mengatakan untuk total uang yang diambil kurang lebih 3 juta rupiah.
Di hadapan petugas, tersangka mengaku mencuri uang.
Dari kotak amal masjid sebesar 3 juta rupiah.
Ia nekat mencuri karena butuh biaya untuk menggelar syukuran acara khitanan anaknya.
Namun pengurus masjid mengklaim uang dari dalam celengan yang dicuri tersangka.
Berjumlah lebih dari 15 juta rupiah.
Saat ini pihak kepolisian masih menyelidiki berapa jumlah uang yang hilang. Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera.